Kepolisian Polres Probolinggo Kota menggerebek arena judi Cap Jiki.
Di sela-sela acara perlombaan tarik tambang antar kecamatan di Kota Probolinggo.
Para pelaku nekat melakukan aksi judi di tengah keramaian meski telah dijaga sejumlah polisi.
Memanfaatkan arena lomba tarik tambang di Jalan Bengawan Solo.
Kelurahan Jerbeng Kulon, Kecamatan Kedupok, Kota Probolinggo.
Sebagai kedok judi cap jiki, Rabu malam.
Enam orang penjudi ditangkap saat petugas melakukan penggerebekan.
Selain 6 penjudi sekaligus bandarnya,
Petugas juga mengamankan satu orang yang membawa senjata tajam jenis pisau.
Polisi juga menyita peralatan judi jenis cap jiki.
Seperti papan untuk seluncuran bola, uang tunai hasil judi,
Serta 8 motor milik penjudi yang ditinggal kabur.
Kegiatan dalam rangka cipta kondisi ya.
Dalam rangka cek kondisi.
Untuk mendukung kegiatan pengamanan cipta kondisi Pilkada aman.
Guna proses hukum lebih lanjut,
Enam pelaku dan satu orang pembawa senjata tajam dibawa ke Mapolres setempat.
Untuk menimbulkan efek jera.
Enam orang pejudi akan dijerat pasal 303 KUHP.
Dengan ancaman hukuman 5 tahun kurungan penjara.